Lagian ya, aku tuh ada urusan bisnis harus ngontrol galeri aku di Jogja.
Jadi nggak bisa nemenin.
Apa nggak bisa diundur, Pa?
Mereka kan cuma 3 hari loh di sini.
Diundur gimana sih kamu?
Mau ganti kerugian perusahaan, mau?
Enak aja, bagi aku tuh kerja adalah segala-galanya ya.
Nafasku tuh nyari uang.
Tapi kan mereka itu orang tua aku.
Mereka itu segala-galanya buat aku.
Ya, bisnis juga segala-galanya buat aku.
Daripada ngurusin tamasyanya orang tua kamu ke Jakarta.
Untung cek ini aku simpan dalam kamar.
Kalau nggak pasti udah habis digondol maling.
aku mau ke kamar
aku mau ke kamar
Terima kasih, Bu.
Kedatangan kami kemari.
Kami mau minta sumbangan untuk takjil puasa di masjid.
Dan ada renovasi sedikit untuk hari raya nanti.
Saya ketemu suami saya dulu.
Ini, Pak, dari masjid.
Kebiasaan orang masjid tuh.
Puasa selalu aja nggak pernah absen minta sumbangan terus.
Kirain kita banyak duit apa.
Tapi ini untuk takjil masjid.
Untuk memberi nafkah sama musafir.
Dan pengurus masjid.
Sama kita berpuasa sehari penuh.
Pa.
Gak butuh pahala.
Tanpa pahala juga bisa hidup mewah.
Kalau mau uang.
Nggak tahu kita baru kemalingan apa?
Harusnya mereka yang kasih duit sama kita, bukan kita.
Tapi kan kejadian semalam itu di luar dugaan kita.
Harusnya kita tuh introspeksi diri.
Harusnya kita harus banyak bersodakoh.
Kamu bilang sama orang masjid ya.
Kalau mereka mau punya uang banyak.
Kenalan sama orang penting.
Deketin mereka, baru nanti duitnya banyak.
Maaf ya, sudah menunggu lama.
Maaf, kami cuma bisa menyumbangkan 500 ribu.
Soalnya suami saya tidak ada uang cash.
Yang penting ikhlasnya.
Tapi kalau nggak ikhlas.
Kan malah menjadi penyakit hati.
Dan yang penting kedatangan kita kali ini nggak mubazir, Bu.
Kalau begitu kami permisi dulu, Bu.
Salam untuk Bapak.
Terima kasih atas sumbangannya.
Kemarin bapak sama ibu telepon.
Katanya mereka 2 hari lagi ke sini.
Papa nggak sibuk kan?
Kamu merhatiin apa sih selama ini?
Iya, Mama juga tahu.
Tapi kan mereka itu belum pernah ke Jakarta loh, Pa.
Terus kenapa aku harus peduli?
Aku tuh ada urusan bisnis.
Harus ngontrol galeri aku di Jogja.
Jadi nggak bisa nemenin.
Apa nggak bisa diundur, Pa?
Mereka kan cuma 3 hari loh di sini.
Diundur gimana sih kamu?
Mau ganti kerugian perusahaan, mau?
Enak aja, bagi aku tuh kerja adalah segala-galanya ya.
Nafasku tuh nyari uang.
Tapi kan mereka itu orang tua aku.
Mereka itu segala-galanya buat aku.
Bisnis juga segala-galanya buat aku.
Daripada ngurusin tamasyanya orang tua kamu ke Jakarta.
Kamu ingat ya, jaga rumah.
Jangan sampai kejadian kayak kemarin kejadian lagi.
Astagfirullah.

Bukakanlah pintu hatinya hanya untukmu, ya
Allah.
Andini minta uang untuk beli buku, Pa.
Bentar lagi Andini perulangan.
Emang ulangan mesti beli buku?
Kan Andini jarang beli buku, Pa.
Kamu tuh sekolahnya gratis.
Jadi semuanya mesti gratis.
Nggak usah beli-beli lagi.
Tapi buku kan gak gratis, Pa.
Apa sih ruginya beli buku satu aja?
bukuin buku satu aja
Kamu kan anak pinter, harusnya bisa pinjem fotokopi.
Kalau mau ulangan belajar aja, udah nggak usah beli buku.
Buku. Aduh, capek deh, masih TK aja ngabisin duit banyak.
Dibaca bukunya.
Wah. Bu, ini rumah menantu kita, Bu.
Jangan-jangan bukan toh, Pak.
Si ibu iki.
Memangnya menantu kita itu nggak boleh punya rumah seperti
Walah. Betul ya, Pak ya.
Itu, Pak. Ini toh.
Mau ketemu siapa ya, Pak?
Bapaknya nggak ada di rumah.
Maaf, Pak. Saya enggak tahu.
Silakan masuk.
hati hati ya udah apa apa

Asin. Hindi ka pa.

Maaf ya Bapak Ibu. Mas.
Saya jemput.
Dia ada urusan kantor di luar kota.
Oh, namanya juga.
Ya Allah, Nduk.
Tadinya ibu sampai tidak percaya loh.
Kalau iki rumahnya menantuku.
Habis rumahnya mewah tenang ya, Pak, ya.
Semakin maju dan berkembang usahanya, Mas ya.
Bapak sih ora.
Rumah kayak gini, rumah mewah kok barang-barangnya lelet. Oh, Dok.
Itu sebenarnya Mas Jaki itu sengaja taruh barang-barang lamanya di sini.
Mubazir kan kalau kebuang. Dia tuh lebih senang taruh barang-barangnya di ruangan favoritnya.
Oh, ngono tuh. Ada yang lagi.
Ya wis, Bapak, Ibu, saya ambilkan minum dulu ya.
Semua barangnya. Aduh, luar biasa. Aku mau coba duduk sini, Pak. Bapak mau duduk? Ibu mau coba juga sama-sama.
Ayo, Bu.
Coba. Duduk.
bapak mau duduk
Malu-maluin gitu, Pak.
Mas berhenti toh, Pak.
Gak apa-apa, Ibu.
Nduk, iki jenenge apa?
Iki jenenge sofa, Bapak.
Bapak iki kok sofa.
Ini tuh sofa pemberian dari temannya Mas Jaki.